Video amatir yang telah viral di media sosial terjadi di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan pada Kamis siang.
Kerasnya benturan dari Kopaja membuat mobil yang tengah mengantri masuk gedung Wisma Bakri 1 rusak berat di bagian belakang mobil.
Setelah menabrak, Kopaja terpental dan tersangkut pembatas jalan HR Rasuna Said.
Warga yang sempat emosi sempat memecahkan kaca Kopaja.
Dalam keterangannya kepada detik.com, Kasubdit Gakkum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Budianto menyatakan kejadian ini diduga karena sopir Kopaja kurang hati-hati dalam mengemudi.
Meski selamat, sopir dan penumpang mobil harus dibawa ke rumah sakit dekat untuk mendapatkan perawatan.
Kasus ini masih dalam penyelidikan pihak berwajib.